Lomba balap climbing ternyata tidak hanya untuk manusia saja.
Tarantula atau laba-laba raksasa ternyata juga mahir adu cepat pada lintasan menanjak.
Keriuhan perlombaan balap climbing atau balap lari laba-laba raksasa tarantula ini.
Tersaji di sebuah mal kawasan Jalan Hayam Wuruk, Surabaya, Minggu sore.
Pada lintasan sepanjang 1,5 meter dengan tanjakan 45 derajat.
Sejumlah tarantula beradu kecepatan lari.
Siapa yang cepat dalam balapan ini, maka tarantula itulah yang keluar sebagai pemenangnya.
Iya, yang lebih seru lagi, aksi para pemilik yang menjadi joki tarantulanya.
Dengan dibekali sehelai lidi untuk memberi aba-aba pada tarantula.
Mereka agar mau berlari.
Tak heran, aksi ini pun menjadi keriuhan tersendiri.
Ada beberapa tarantula yang terhenti di tengah lintasan dan ada juga yang hanya berjalan pelan menuju garis finish.
Selain diikuti oleh para peserta dewasa, lomba balap climbing tarantula juga diikuti anak-anak berusia 8 tahun.
Meski masih kecil, namun tarantula andalannya cukup kencang berlari dan keluar sebagai juara kedua.
Tarantulanya jenis apa itu tadi?
Ini tadi sulit nggak waktu main?
Kan kok bisa kenceng gitu?

Selain menggelar lomba dalam kegiatan ini, juga digelar pameran beragam jenis tarantula.
Tak pelak, tak hanya bisa melihat saja, para pengunjung juga bisa menyentuh langsung tarantula yang ditampilkan.
Lomba dan pameran tarantula ini sendiri diadakan bertujuan untuk mengkampanyekan bahwa tarantula tidaklah berbahaya seperti yang dikira banyak orang.
Berbahaya nggak sih Pak tarantula ini sendiri?
Sebenarnya enggak, karena ini sebenarnya kan display pet, jadi enggak untuk dipegang-pegang sih.
Tapi kalaupun dipegang pasti ada yang low venom dan itu nggak berbahaya bagi manusia.
Meskipun yang high venom juga nggak berbahaya kok.
Lomba dan pameran tarantula diikuti sebanyak 50 kolektor dari berbagai daerah di Jawa Timur dengan 150 ekor tarantula yang dipamerkan.
Mulai dari jenis biasa hingga jenis dari Afrika.
Wahyu Pratama, Surabaya.